Beres, Bu. Udah saya ganti oli sekaligus servis. Pokoknya sekarang kalau dipakai enakan.
Ini mobil. Alhamdulillah, syukur deh kalau begitu. Hehehe. Bagus nih Yan, sekarang mobil.
Kita lancar. Iya deh, Bu ya. Sekarang saya pamit, mau pulang dulu. Ini kuncinya.
Iya, buruan sono. Lu udah ditungguin anak bini, ntar keburu kelamaan ditungguinnya.
Nggak ada yang jawab ya salam Babe ya. Jawab salam itu hukumnya wajib.
Kalau lo nggak jawab,
hai balik misalnya
Nah gitu dong.
Babe tuh.
Lagi prihatin banget.
Permusuhan Black Cobra sama klub anak jalanan.
Yang bikin lebih prihatin lagi sebenarnya.
Ini semua yang peloporin lo, Lex.
Lo, Tristan, Bocin, Ivan. Ya, sebenarnya lo pada kan pernah di situ juga. Pernah berteman.
Sama anak-anak klub anak jalanan.
Kenapa sih?
Lo mesti utak atik klub anak jalanan.
Dia kan niatnya bener.
Ngumpul-ngumpul dia tuh mau silaturahmi.
Bukan mau berantem.
Terus tawuran.
Cari musuh.
Bukan begitu niatnya dia.
Lagian itu udah gak zamannya.
Kalau Babe mau ceramah.
Bukan di sini tempatnya.
Senin Babe balik.
Iya, Be. Kalau Babe mau ceramah, jangan di sini.
Di masjid, Be. Tuh di belakang.
Lu salah.
Kalau di masjid itu orangnya udah pada soleh.
Justru Babe datang kemari mau ceramain lo, sekalian mau kasih tahu lo.
Bahwa apa yang lu lakuin itu semuanya salah.
Ini urusan anak muda.
Dan Babe lihat sendiri kan, Babe udah tua.
Jadi mendingan Babe pergi dari sini dan jangan pernah ikut campur urusan anak muda.
Ya udah nggak apa-apa.
Tapi Babe tetep doain lo kok.
Mudah-mudahan Allah buka hati lo.
Lu bisa berbuat baik.
Gue gimana? Apa kata dokter? Kagak ada.
Ke bengkel, Bu.
Lebih enakan lagi deh.
Namanya montir, bukan dokter.
Kalau ada penyakitnya, kalau bukan dokter apa namanya? Yang ngecek mobil itu montir, mah bukan dokter. Montir. Terus jadi bagaimana? Apa kata dokter?
Ini kondisinya gimana?
Baik-baik aja kan?
Pokoknya beres, Bu.
Udah saya ganti oli sekaligus servis.
Pokoknya sekarang kalau dipakai enakan deh nih mobil.
Syukur deh kalau begitu.
Bagus nih Yan sekarang mobil kita.
Mau pulang dulu.
Lu udah ditungguin anak bini.
Ntar keburu kelamaan ditungguinnya.
Saya itu belum punya bini sama anak, Pok.
Enggak juga sih.
Cuman belum pernah nikah aja.
Wah, berarti lu berondong dong.
Maksudnya lu masih sendiri dong.
Ini aku di rumah.
Habis baru pulang dari bimbel.
Dia baru nyampe.
Berarti sepulang sekolah ini dia pasti gak bisa dong ketemu sama Boy.

Kamu pasti capek banget ya sayang ya?
Ini kan udah sore.
Sebentar lagi maghrib kan sayang?
Kamu jangan lupa sholat maghrib, makan malam, dan istirahat yang cukup.
Aku tuh gak ngerasa capek sedikit pun.
Malahan aku seneng banget.
Pokoknya bimbelnya itu keren banget, Ma.
Itu bimbel yang bagus banget.
Ya bimbel sebenarnya sama.
Aja belajar dan belajar.
Cuma aku senang aja ada di situ.
Makasih ya, Mama udah cariin aku bimbel yang keren banget.
Ini anak kok malah kelihatan bahagia banget sih?
Mahmud gak tahu aja.
Soalnya Boy bakalan ikut bimbel di tempat gue bimbel juga.
Ah, ya udah.
Kalau begitu Mama juga mau siap-siap pulang ya sayang ya.
Mana itu yang?
Kok dia malah seneng sih?
Gue udah bikin dia capek-capek, pulang sekolah belajar, belajar, belajar, belajar.
Supaya dia gak ada kegiatan untuk ketemu sama Boy.
Dia malah seneng banget gak ketemu sama Boy.
Atau jangan-jangan dia emang suka belajar ya?
Halo Abah, kenapa? Hari.
Neng ke mana sih?
Abah udah nyari ke sana ke sini, ka dieu ka ditu.
Hah? Bukannya nungguin Abah aja malah pergi.
Neng lagi sama Mondi, Abah.
Eling, Neng, jaga jarak aman.
Ya, ya. Abah lagian malah marah-marah.
Kalau Neng gak dijemput Mondi, Neng mau sama siapa?
Nungguin abah mah gak jemput-jemput.
Jangan-jangan Abah lagi pacaran ya?
Astagfirullahaladzim, Neng kali yang pacaran lah.
Pakai bilang abah yang pacaran.
Apa sih Neng sih? Udahlah Neng buruan pulang ya.
Ih, nggak mau, Abah aja yang pulang.
Ari Neng teh kunaon sih?
Tidak pernah nurut lagi sama si Abah.
Iya, nanti Neng pulang deh, Abah. Pokoknya Abah pulang duluan deh ya.

Mah. Mending.
Ngelawan ke Abah.
Neng nurut atuh, Neng.
Abah akan ngelakuin ini karena Abah sayang sama Neng.
Tapi kayaknya belakangan ini.
Neng teh udah gak mau diperhatiin sama Abah.
Udah gak mau disayang sama Abah.
Ya enggak satu.
Kalau memang tidak mau disayang sama Abah.
Abah juga tidak apa-apa.
Tidak juga tidak apa-apa.
Sok, mamam tuh si Kemod.
Minta disayang sama dia.
Si Abah udah tua masih marah-marah aja lagi.
Kenapa sih, Yang? Abah ngambek?

Si Abah ngambek.
Ya udah yang ngambek abah aja.
Kamu gak usah ikutan ngambek.
Itu lihat tuh kalau manyun gitu jelek tau.
Anak itu adalah titipanmu.
Harus hamba jaga baik-baik.
Gusti ya Allah.
Tolong hamba jadikanlah Neng Raya.
Jadi anak soleha ya Allah.
Itu dia, Bang. Preman insaf.
Yang suka banget ikut campur urusan kita.
Ayo, kita kasih dia pelajaran.